Dan kita ke informasi mengenai 9 wilayah di Indonesia kini memiliki harga BBM yang sama dengan Pulau Jawa.
Hal ini setelah PT Pertamina merealisasikan program BBM satu harga sejak akhir Februari lalu.
Sebelumnya harga BBM di 9 wilayah tersebut berkisar di antara Rp8.000 hingga Rp15.000 per liter untuk jenis premium.
Serta Rp7.000 hingga Rp18.000 per liter untuk jenis solar.
Kini warga di 9 wilayah tersebut dapat menikmati BBM dengan harga yang sama seperti di Pulau Jawa.
Yaitu Rp6.450 per liter untuk premium serta Rp5.150 per liter untuk jenis solar.
Vice President Corporate Communication Pertamina Wianda Pusponegoro kepada Detik Finance mengatakan,
Pertamina terus melakukan progres pemetaan di 148 kabupaten yang ditetapkan sebagai lokasi sasaran BBM satu harga.
Berikut kami tampilkan 9 wilayah yang telah merealisasikan BBM satu harga. Kita lihat bersama.
Ini adalah beberapa pulau lokasi di mana sebaran BBM satu harga sesuai dengan order ataupun perintah dari Presiden.
Kita lihat ada Pulau Batu di daerah Sumatera, kemudian Siberut Tengah. Kemudian kalau di Kalimantan ada Long Apari.
Dan kemudian antara Kalimantan dan Jawa, ada Karimun Jawa, kemudian Pulau Raas, Tanjung Pengamus.
Kemudian Waingamu, kemudian juga Moswaren, termasuk juga ada Wangi-Wangi.
Jadi wilayah-wilayah yang selama ini tampaknya tidak begitu populer dan familiar, hari ini tampaknya menjadi salah satu juga hal yang positif ya.
Karena satu harga harganya dengan di Pulau Jawa.
Dan ini adalah skema perubahan yang terjadi. Kita lihat premium sebelumnya di Rp8.000 hingga Rp15.000 per liter.
Sekarang di 9 titik tersebut menjadi Rp6.450 per liter.
jadi penurunan cukup sikap
Lalu untuk solar juga dari Rp7.000 hingga Rp18.000 range-nya per liter, saat ini bisa langsung ditekan menjadi Rp5.150 per liter.
Artinya kalau kita ambil batas atas ataupun ambang batas atas dari 18.000 itu bisa sekitar seperempat.
Hampir atau bahkan ya hampir seperempatnya saja harganya saat ini di 9 titik tersebut.
Itu pasti akan memangkas.
Ongkos produksi yang cukup signifikan sehingga pembangunan di 9 titik tersebut pasti akan bisa lebih cepat dari saat ini.